Meski belum memasuki tahapan kampanye pemilihan presiden,
Namun panasnya persaingan politik dari dua kekuatan yang bertarung mulai terasa membelah masyarakat.
Penolakan terhadap agenda deklarasi tanda pagar atau hashtag 2019 ganti presiden di beberapa kota memprovokasi sebagian masyarakat.
Pro dan kontranya pun masih terdengar hingga hari ini.
Pemerintah dituding memainkan aksi tangan besi terhadap lawan politik.
Di saat yang bersamaan, aksi tagar justru dituding makar dari kalangan istana.
Benarkah ini makar atau kampanye yang terlalu dini?
Lalu pihak mana yang sebenarnya menolak deklarasi hashtag 2019?
Itulah ulasan kami malam ini.
Jadi pertanyaannya, apakah gerakan tagar 2019 ganti presiden masuk kategori makar atau tidak?
Kami akan mengulasnya bersama Egy Sujana, Ketua Umum Relawan Prabowo Sandiaga Uno.
Kemudian Habibur Rahman, Ketua Bidang Advokasi dan Hukum DPP Partai Gerindra.
Inas Nasrullah Zubir, Ketua DPP Hanura yang juga menjadi penggagas aksi coret ganti presiden.
Dan Ruhut Sitompul, praktisi hukum yang belakangan aktif menjadi bagian dari relawan pemenangan Joko Widodo di Pilpres.
2019. Selamat malam, Bapak-Bapak.
Baik, kita dudukan perkara.
Hashtag 2019 ganti presiden itu sekarang sudah bergulir lama.
Ceritanya juga panjang.
Kita tahu cerita di Bundaran Hotel Indonesia ketika ibu-ibu diserang kelompok yang menggunakan baju ganti presiden.
Sementara ibunya pakai hashtag dia sibuk kerja, seperti itulah.
Dan kemudian ada drama itu bukan kami, itu adalah yang kelompok sana juga dan lain sebagainya.
Targetnya apa sih ini dari kelompok ganti presiden dulu deh.
Targetnya apa sebenarnya itu dilakukan, Bang Egy? Ya.
Dalam perspektif ya social movement.
Jadi ini hasil dialog saya juga dengan Mbak Neno.
Dia menempatkan dirinya untuk social movement.
Satu gerakan sosial yang mau menciptakan satu kesadaran.
Jadi teorinya itu bangun persepsi, kemudian kesadaran, kemudian pentaatan.
Jadi kalau persepsinya.
Clear, 2019 ini ganti presiden, maka eskalasi kesadarannya itu meningkat.
Dengan kesadaran yang meningkat, maka pentaatannya nanti di 2019 itu secara konstitusional pada 17 April 2019 gantilah presiden itu.
Tapi berarti benar kampanyenya ganti presiden?
Kemarin kita berdebat di DPR.
Artinya berdebat begini konteksnya saya sama Mbak Neno itu.
Dia nggak mau.
Dikait-kaitkan untuk dukung Prabowo.
Dalam proses kesadaran itu tadi yang diharapkan.
Tidak mendukung Prabowo tapi pasti tidak mendukung Jokowi pasti.
Bang Ruhut dulu deh, kita lihat dari perspektif hukumnya.
Kalau saya karena ini politik, politiknya dulu.
Jadi awalnya saya dipertemukan dengan Alisera.
Penggagas ini, Mardani.
Nih, Li, ganti Fahri Hamzah aja lu nggak mampu.
Apalagi mau ganti presiden.
Bengong juga dia nggak kira pertanyaan aku itu kan.
Dan dari Gerindra ada, ketawa juga kita semua termehek-mehek.
Itu fakta loh.
Yang namanya ya PKS kan kita sudah tahu.
Jadi kayak tadi yang dikatakan Kang Egy, Neno juga nggak ada maksudnya itu.
Kita tahu kok.
Yang lagi rame-rame ini sekarang semua.
Kan memang kebetulan pendukung di rumah sebelah.
Itu yang orang katakan.
Tapi kalau saya dengan hashtag itu saya nggak pernah masalahin.
Saya biasa-biasa aja dengan hashtag itu.
Tinggal mungkin ya.
Ada yang mengatakan itu makar, teman saya Mokhtar Ngabalin ya.
Tapi saya lebih enak apa yang dikatakan Pak Jusuf Kalla.
Ya, kata-kata itu kurang apalah ya.
Karena itu kan hashtag.
Ya, tapi nyatanya dibawa sekarang seperti yang dikatakan Kang Egy Sujana.
Peristiwa di dua daerah, Jawa Timur dan Pekanbaru ini, apa pun kita berterima kasih kepada pihak kepolisian sebagai Kamtibmas.
Dan juga TNI sebagai pengamanan.
Apabila nggak ada mereka.
Apa yang terjadi?
Ingat loh, polisi tentara kita ini bukan pemadam kebakaran.
Karena di mana pun kumpul-kumpul ini yang saya lihat, kan ini udah beberapa kali nih.
Yang pro dan kontra itu lebih banyak yang kontra dengan statement itu.
Jadi ya kita tetap terima kasih ya Mbak Neno tetap bisa dengan manis ya tampil ya.
Bisa bicara pakai mic di line.
Dia masih senyum-senyum kemarin didampingi oleh.
Akang kita, Kang Egy Sujana datang ke DPR.
Jadi saya rasa biasa-biasa aja lah yang gini-gini.
Tapi sebenarnya sih reaksinya nggak biasa.
Ini yang kita permasalahkan soalnya.
Ketika ada aksi ini di lapangan, kemudian ada upaya untuk menghalanginya.
Dan kemudian polisi dibawa-bawa sebagai pihak yang melanjutkan tangan negara untuk menghentikan itu.
Seolah-olah ini ada maksud dari presiden. Gimana?
Yang pertama tadi penting memang.
Dalam setiap persoalan kita harus kupas dulu hukumnya, menurut saya.
Sejak awal sebetulnya ini respon hukumnya bermacam macam dari quote and quote kubu sebelah.
Pertama, dianggap sebagai kampanye di luar jadwal.
Which is kemudian sudah dibantah oleh Bawaslu dan KPU.
Tapi saya perlu jelaskan bahwa alasan Bawaslu dan KPU itu jelas.
Undang-undang pemilu bahwa yang dimaksud kampanye itu adalah visi, misi, program, citra diri peserta pemilu.
Which is itu nggak ada.
Lalu yang lainnya kemudian ada juga nih.
Kalau nggak salah siapa ada yang bilang ini ujaran kebencian.
Ujaran kebencian rujukannya jelas.
Pasal 28 junto 45 A ayat 2 Undang-Undang ITE.
Bahwa yang dimaksud ujaran kebencian yang dilarang itu adalah.
Kebencian berdasarkan SARA.
Suku, agama, ras, dan antar golongan.
Kita nggak melihat ada perspektif kebencian SARA dalam tagar.
Kalau SARA itu kan horizontal.
Yang terakhir soal makar.
Itu pasal 107 KUHP.
Kita mengenal yang namanya teori pertanggungjawaban pidana.
Itu ada azas monoistik, ada azas dualistik.
Monoistik ini soal murni pemenuhan unsur-unsur pasal.
Barang siapa melakukan.
Maka ada pidananya sekian sekian.
Disebut makar.
Ini menurut saya.
Kalau melalui pemilu.
Atau mekanisme misalnya pemakzulan.
Itu bukan penggulingan.
Dan dalam konteks hukum pidana.
Sepanjang tidak ada kata-kata.
Tidak ada ajakan untuk melanggar hukum.
Untuk memenuhi ajakan itu.
Tentu bukan penggulingan.
Kita kan negara hukum.
Saya mau dengar dulu.
Sepakat gak sama Ali Ngabalin bahwa ini makar?
Saya.
Kalau aja ke sini.
biji kel demasi bel

Sebelum kita lanjutkan.
Mari kita dengarkan dulu petikan.
Keterangan pers yang diberikan.
Bukan keterangan pers lah.
Hasil wawancara kami kepada.
Salah satu tim dari.
Dia menyatakan bahwa ini makar.
Kita saksikan bersama.
Tagar 2019 ganti presiden.
Itu bermakna bahwa.
Tanggal 1 Januari 2019.
Paham nggak itu maksudnya?
Itu artinya apa?
Anda tidak menggunakan referensi.
Undang-undang yang mengatur.
Memang itu interpretasi.
Itu interpretasi Anda.
Atau memang ini?
Ali, memang Kan undang-undang kan mengatur.
Bukan undang-undang mengatur pergantian presiden.
Cari kepada saya. Tagar itu.
Tagar 2019 itu artinya.
Mulai pukul 00.
Tanggal 1 Januari 2000.
Dengan cara apa pun.
Saya belum selesai tadi.
Dalam pertanggungjawaban pidana.
Yang sekarang banyak.
Didengungkan azas dualistik.
Di mana harus ada mens rea.
Dan lain sebagainya.
Ini jauh sekali.
Sehingga apa yang disampaikan.
Oleh saudara kita.
Ali Mukhtar Ngabalin.
Itu memang terlalu jauh.
Yang pertama soal gerombolan.
Apanya yang kacau?
Yang ada kita yang dikacau.
Kita yang diganggu.
Lalu soal makar ya itu.
Mungkin kupasan beliau bukan kupasan.
Tapi saya sekedar mengingatkan.
Di semua aspek.
Kita nggak bisa hanya bicara soal politisnya saja.
Tapi memang dasarnya justru soal hukum.
Kalau soal hukum nggak ada masalah.
Ya kita, ini pesan Pak Prabowo sih ya.
Kita berbeda pendapat boleh saja.
Saya ingin ganti presiden.
Bang Ruhut ingin tetap Pak Jokowi.
Dan kita masih bisa bertemu.
Menurut saya itu kekayaan kita sebagai bangsa Indonesia gitu loh. Pada.
Pada faktanya tataran di akar rumput tidak seperti itu.
apa yang kita saksikan di lapangan
Artinya itulah yang harus kita ajarkan.
Ke apa namanya, ke pendukung masing-masing.
Bahwa perbedaan ini menjadi ajang bagi kita untuk berkonflik.
Ngapain gitu loh?
Sangat sangat nggak produktif. Mungkin.
Sebentar, sebentar. Saya ke Bang Inas dulu.
Silahkan ditanggapi, Bang.
Jadi begini, kok saya malah kasihan ya sama.
Karena mereka hanya dijadikan dadu.
Untuk dilempar ke meja judi.
Untuk politisi-politisi yang berjudi di atas meja itu.
Neno dan Dhani ini nggak ngerti undang-undang.
Yang ngerti undang-undang yang di belakang itu seperti.
Mereka yang ngerti undang-undang bagaimana memanfaatkan undang-undang.
Untuk sebuah permainan judi.
Buat mereka itu seperti itu.
Ini kan salah kaprah saya katakan.
Deklarasi ganti 2019 ganti presiden.
Kita harus kembali dulu pada Undang-Undang Nomor 9 tahun 1995.
Di ketentuan umum itu sudah jelas.
Yang namanya penyampaian pendapat itu cuma ada.
Ya, atau unjuk rasa.
Lantas udah gitu pawai.
Kemudian mimbar bebas.
Kemudian rapat umum.
Kalau deklarasi masuk di mana?
Tidak ada di situ.
Sama kawan-kawan di sebelah sana yang.
Di belakang tagar 2019 ganti presiden.
Mereka membohongi masyarakat melakukan deklarasi.
Deklarasi itu harusnya undang undang yang digunakan.
udang undang nomor dua tahun dua ribu dua
Pasal 5 ya minta izin sama polisi loh.
Izinnya izin keramaian.
Kalau mereka mau tidak mengurus izin keramaian.
Maka jangan pakai deklarasi.
Tulis di sana unjuk rasa.
Tagar 2019 ganti presiden.
Gunakan ini, undang-undangnya mengatakan itu.
Tidak ada dalam undang-undang itu deklarasi.
Betul gitu, Pak.
Ganti dong gitu judulnya.
Jadi masyarakat tuh, oh ini mah demo.
Kalau deklarasi seolah olah ini suatu yang.
Satu yang apa? Yang spesifik gitu kan.
Deklarasi seperti deklarasi presiden.
Deklarasi sesuatu yang bagus.
Tapi kalau masyarakat dikasih akan.
Akan konotasi masyarakat juga, persepsi masyarakat juga.
Kalau ditaruh unjuk rasa.
Tagar 2019 ganti presiden.
Akan berbeda gitu loh.
Masyarakat minta, ah ini mau unjuk rasa.
Beda dengan deklarasi.
Nah, ini kita minta sekarang kita jujur lah.
Jangan menipu masyarakat dengan kata-kata seperti itu.
Silakan, buat saya tidak masalah.
Tapi jangan gunakan kata deklarasi.
Kalau mereka deklarasi, ya konsekuensinya.
Sebentar, sebentar selesai. Tapi kalau mereka ingin tetap menggunakan deklarasi.
Kalau polisi nggak ngizinin ya udah.
Tapi kalau jangan marah, kalau mereka hanya sekedar ingin.
Pemberitahuan sesuai dengan undang-undang.
Ya mereka ganti.
Dia ini namanya unjuk rasa.
Atau pawai atau rapat bebas.
Nah, rapat bebas gitu.
Deklarasi itu sangat penting gitu loh.
Itu menurut saya ya.
Jadi dalam perspektif yang pertama.
Reno itu tadi Kaitannya dengan
Karena itu hanya dadu aja.
Ya, itu digarisbawahi lagi tuh.
Neno tuh dadu sebenarnya. Itu gampang.
Dan itu menipu.
Dia senior loh kalau konteks lawyer itu.
Udah 30 tahun lebih.
Jadi punya kapasitas ilmu hukum.
Dia mengatakan biasa-biasa saja.
Bandingkan dengan statementnya Ali Mokhtar.
Yang bukan sarjana hukum.
Nggak ngerti, tiba-tiba nuduh makar.
Itu aja udah kalah dengan argumentasi itu.
Karena rumusan makar itu harus spesifik.
Seperti pasal 107 KUHP tadi.
Mesti ada pemimpinnya.
Mesti ada pasukan.
Mesti didukung 3/4 seluruh provinsi.
Baru disebut makar.
Dia gua main ngomong makar aja berarti ya udahlah.
Kita nggak usah ditanggapi sebenarnya.
karena nggak punya ilmu hukum
Aja, Bang Inas yang tanggapin. Yang Inas ya.
Ini saya kaget juga ini.
Ini saudara saya juga ini.
Tapi ternyata penjudi juga dia.
Kasih contohnya judi gitu loh.
Luar biasa ya.
Padahal tadi saya sudah jelaskan.
Saya sudah jelaskan dengan sangat jelas.
Nggak ada disebut-sebut.
Ganti presiden terus nyebut Prabowo.
Nggak ada kaitannya.
Nggak ada hal-hal yang berkaitan.
Itu kan obvious kan.
Semua yang ada di sana pendukungnya Prabowo.
Nah, sekarang ingin saya terangkan.
Dalam konteks hak hukum ya.
Hak hukum dalam konteks tadi.
Undang-Undang Nomor 9 tahun 98.
Ya, Anda baca pasal 5-nya.
Nah, ini penting, kenapa?
Di dalam hal itu dijelaskan.
Justru dalam konteks mengemukakan itu.
Penghormatan kepada yang mengunjuk rasa.
Kalau ini mau dikaitkannya di mana?
Di mimbar bebas bisa, kenapa?
Dalam bebas terus menyatakan.
Deklarasi nggak ada larangan.
Udah diam dong. Anda.
Kalau tadi ngomong. Ya, lanjut, lanjut, lanjut, lanjut. Oleh karena itu.
Di dalam pengertian itu.
Perspektifnya nggak ada soal izin mengizin.
Dan bisa dalam kategori mimbar bebas.
Jadi sah secara hukum.
Bahkan yang punya kapasitas untuk menilai ini.
Melanggar atau tidak dalam pengertian.
Dikaitkan dengan pemilu.
Dia membilang sah saja, nggak ada masalah.
Jadi saya kira ikutin yang Bang Ruhut ini udah benar nih.
Artinya kita marilah berdemokrasi yang baik ya.
Anda dengan segala kekuatannya.
Silakan, kita juga begitu.
Sama dengan pesan Pak Prabowo juga.
Dan pesan Prabowo.
Jangan pakai kekerasan.
Itu yang kita ingat. Saya sebagai
Nah, justru pertanyaannya.
Hashtag 2019 ganti presiden itu sesuai sama hukum apa enggak?
Ini yang kita permasalahkan.
Nggak ada makar gitu.
Kan pasalnya tadi tidak menunjuk kepada yang dimaksud tadi.
Tiga tuduhan pelanggaran undang-undang.
Kampanye di luar jadwal.
Tapi memang kan persoalannya itu.
Itu social movementnya itu.
Berkaitan dengan yang Neno sama.
Itu ke hak hukum dia. Oke, silakan.
Pemilu itu hak.
Tetap undang-undang ini kita hargai.
Undang-undang kan makanya itu aja.
Unjuk rasa atau demonstrasi.
Pawai rapat umum mimbar bebas.
Kalau deklarasi itu sudah jelas.
Dalam terjemahan bahasa Indonesia.
Deklarasi itu ada pengumuman, pemakluman. Kalau namanya.
Pengumuman pemakluman itu cuma singkat aja.
Saya memaklumkan atau mendeklarasikan diri saya.
Jadi presiden selesai.
Kalau ini kan sampai menyerang pekerjaannya jauh.
Anak ini, itu namanya udah demonstrasi dong.
Kalau gini sebentar, tunggu saya.
kalau saya bahas ini
Kalau memang ini sebuah deklarasi.
Lakukan dengan stylenya deklarasi gitu loh.
Bukan dengan melakukan segala macam.
Aksi segala macam kepada Pak Jokowi.
Nah.
Kok mimbar gebas?
Saya gunakan mimbar bebas. Sebentar, sebentar dulu.
Gunakan mimbar bebas.
Sesuai dengan undang-undangnya.
Tapi kalau Anda gunakan deklarasi.
Maka adanya itu di undang-undang.
Undang-Undang Kepolisian nomor 2.
Itu di pasal ya dong.
Jelas kan bunyinya ya.
Saya bacakan.
Memberikan izin dan mengawasi kegiatan keramaian umum dan kegiatan masyarakat lainnya.
Ada sebutan layar deklarasi.
Nah, lainnya itu bisa deklarasi.
Di sini kan tidak ada. Tafsir, tafsir.
Di pasal 9 tidak ada lainnya.
Mari kita duduk. Deklarasi yang berbentuk mimbar bebas.
Sekarang mari kita dudukan dulu.
Lainnya itu ya.
Langsung deklarasi.
Kita dudukan dulu.
Karena di sini juga pasal 9.
Ada nggak lainnya di situ?
Taruh dong berarti.
Hashtag 2009 ganti presiden.
Itu fair jadinya.
Jangan pakai deklarasi dong.
Kita dengarkan dulu Habibur Rahman.
Fair dong.
Gunakan undang-undang dengan pada tempatnya.
Dan sebenarnya jangan bohongin masyarakat.
oke kita berikan uang buat abdi urama
saya ini aktivis sembilan puluh delapan
Kita tahu banget jenis-jenis demonstrasi itu.
Jadi deklarasi yang berbentuk mimbar bebas.
Jadi saya adalah bagian dari aktivis yang memberikan rumusan ke DPR waktu itu.
Di tahun 99 undang-undang apa 98 undang-undang ini lahir.
Jadi salah satu bentuk deklarasi.
Aksi menyampaikan pendapat, ya mimbar bebas.
Deklarasi ini menyampaikan kebebasan pendapat.
Jadi deklarasi yang berbentuk mimbar bebas.
Bukan long march, bukan rally, seperti itu.
Yang paling penting adalah apa proses yang terjadi, Pak Inas.
Jadi prosesnya adalah pemberitahuan di surat.
Yang sudah ditanggapi juga oleh Polda.
Melalui media saya baca bahwa.
Polda menyatakan tidak mengeluarkan surat penerimaan pemberitahuan.
Berarti kan dalam konteks undang-undang menyampaikan kebebasan pendapat yang itu.
Bukan dalam konteks undang-undang keramaian yang disebut.
Dan di situ nggak ada deklarasi juga.
Ini yang harus kita luruskan kembali Polda.
disitu nggak ada deklarasi juga
Bahwa deklarasi itu ditinjau dulu.
Kita kalau perlu panggil pakar bahasa Indonesia.
Apakah deklarasi itu masuk ke dalam pasal 9 ini harus.
Harus loh, harus kita bedah.
Agar nanti karena berkaitan dengan izin.
Kalau dia itu deklarasi ternyata tidak masuk dalam pasal 9.
Nah, satu lagi, masalah pemberitahuan pun sudah dicabut waktu itu.
Oleh panitia sudah dicabut satu hari sebelumnya sudah dicabut.
Mimbar bebas.
Mimbar bebas itu kayak mimbar bebas.
Deklarasi. Deklarasi.
Dalam mimbar bebas itu menyampaikan deklarasi.
Nggak bisa juga.
Deklarasi kan bahasanya lain.
Boleh nyanyi, boleh.
Tapi begitu Anda mengatakan deklarasi bentuknya akan.
Saya mau dengar Bang Ruhut dulu.
Bang Ruhut dari tadi diam aja nih. Jadi.
Argumentasi dari kawan saya rumah sebelah.
Mereka merujuk apa yang dikatakan oleh Panwas.
Kalau tagar ganti presiden.
Jelas itu tidak ada yang dilanggar.
Tapi kalau apa yang dikatakan Pak Inas.
Kita harus hormati, kan kita negara hukum.
Ini mimbar bebas.
Apalagi emangnya semua tahu kok ini udah berapa kali kejadian.
Apa yang disampaikan adik kita Neno.
begitu juga sampai adik kita ahmad daniel
Begitu juga sampai adik.

Bahkan sampai kepleset, idiot dan lain sebagainya.
Jawa Timur jadi marah.
Hal-hal seperti ini.
Jadi beginilah, saya mohon.
KPU sudah menetapkan.
Sudah menerima pendaftaran dua pasang.
Sabarlah kita, nggak usah curi start.
Ingat, rakyat ini sudah cerdas kok.
Rakyat ini sudah cerdas.
pak joko widodo ini yang menilai dia rakyat kok
pak joko widodo ini yang menilai dia rakyat kok
ini kan seolah olah ini reformasi demokrasi di kedepankan
Ini reformasi demokrasi dikedepankan.
Tapi tetap demokrasi itu ada aturannya.
Kalau seperti ini akibatnya sekarang apa?
Lihat pilot, kru semua Lion Air dirumahkan.
Akibatnya banyak ini orang sekarang yang menjadi korban.
Tapi sekali lagi.
Ya. Masa salah Neno begitu?
Bos, ya apa pun.
Kan nggak enak. Apalagi ini kan dari tadi pakar-pakar.
Ya semua mau bilang Neno bukan bagian dari kalian.
Kasih dong, itu tidak boleh ada undang-undangnya. Kita kan negara hukum.
Bentar, bentar. Tapi gini, saya mau dengar dulu.
Bang Ruhut sepakat gak sama Ali Ngabalin bahwa ini makar?
Kalau apa yang dijelasin Ngabalin tadi, kita bisa menerima.
Berarti ini makar menurut Anda?
Iya, kalau menurut Ngabalin ya, dia kan kasih argumentasinya itu.
Yang pakar hukum kan abang.
Menurut Abang gimana?
Enggak, kan dia yang bicara, kan kita yang menilai.
Apa yang dia katakan?
Ini kan takutnya gini, orang nanti berbeda sama Pak Jokowi.
Sama kelompoknya Pak Jokowi dianggap berseberangan.
Dan dimusuhi sama kelompok itu.
Itu yang sekarang.
Sebentar, narasi itu dibangun seperti itu.
Ini kan sekarang begini juga.
Sehingga melibatkan polisi.
Orang mau mengungkapkan ekspresinya dilarang.
Ada cerita ada satu stasiun televisi mau bikin program dilarang.
Itu gimana ceritanya?
Enggak, itu.
Jelas penanggung jawabnya Toto bilang.
Nggak ada dilarang.
Nggak ada dilarang. Ya.
Kenapa nggak boleh tayang?
Itu kan pemasaran media, udah ngerti lah kalian.
Kita juga butuh kepastian dan.
Sebentar, kita butuh kepastian.
Bang, gini dulu deh. Kita
Kita dudukan dulu deh.
Ini makar apa enggak gitu loh.
Ini kan isunya kan bukan masalah kalian dua aja.
Tapi ini kan berimplikasi pada kehidupan berbangsa dan bernegara.
Sebentar, ekspresi berpendapat.
Kebebasan menyampaikan pendapat di muka umum dan lain sebagainya.
Itu kan dijamin oleh.
Nah, apakah kalau misalnya berbeda?
Tidak disukai oleh penguasa kemudian.
Kita diganggu dalam tanda kutip bahkan bisa dibubarkan.
Ya, poinnya gini ya.
Kita ini kalau mau merumuskan sesuatu.
Namanya menjadi hukum.
Itu hukum itu ada filsafatnya.
Basis awalnya harus kejujuran.
Kebenaran baru jadi hukum.
Bang, gini dulu deh.
Kita dudukan dulu deh.
Ini makar apa enggak gitu loh.
Kagak, karena apa ukuran kita hukum.
Hukum itu muatannya tadi.
Ada kejujuran, ada kebenaran, dan keadilan.
Baru disebut hukum.
Nah, dalam perspektif konteksnya ini.
Tidak ada satupun kata makar untuk urusan kayak begini.
Karena makar definisinya jelas kalau menurut KUHP.
Bukan tafsir-tafsir mereka.
Bukan tafsir si Ali Muhtar Ngabalin.
Maunya dia karena dia berkuasa.
Dulu dia belum ikut Jokowi gimana?
Belain Prabowo mati-matian.
Jokowi dianggap nggak penting apa.
Itu fakta karena berbeda penafsirannya.
Di.
Objektivitasnya, bukan objektif.
Nah, kalau kita mau objektif, pakai hukum.
Nah, hukum mengatakan.
Tidak ada itu dikaitkan dengan.
mari kita lihat pasal satu ratus tujuh puluh
Mimbar bebas, nggak ada dibatasi.
Kata kalau ada deklarasi jadi nggak bebas.
Bagaimana istilah bebas?
Berarti nyanyi nggak boleh waktu mimbar bebas, baca puisi nggak boleh.
Di pasal 6 di Undang-Undang.
1998 kan itu jelas gitu kan.
Adalah orang lain juga.
Kami nggak dihormati. Sebentar. Menghormati hak lain.
Menghormati aturan moral.
Mereka datang ke satu daerah.
Hormati juga yang punya daerah.
Itulah maksud undang-undang itu.
Bukan, sekarang begini. Anda mengatakan.
Kalau deklarasi bukan Anda diundang dong.
Deklarasi itu Anda memang deklarasi dari kota ke kota.
Itu lain lagi ceritanya.
Mengundang deklarasi.
Anda datang ke sana hukum.
Anda kurang informasi. Damai.
Ini kita bicara soal Surabaya dulu deh.
Pekanbaru dan Surabaya.
Surabaya apa yang terjadi? Neno dan kawan-kawan diundang.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Yang terjadi baru datang dari.
Bukan, Neno dalam kondisi diundang.
Atau menyebarkan paham ganti presiden.
Diundang ada panitianya.
Ada yang jemput, diundang.
Jangan dikira enggak. Justru.
Yang jadi masalah ini.
Kenapa mobilnya sampai di
Sandra 7,5 jam kurang lebih itu.
Jam dikasih makan juga.
Itu juga apa menghormati orang lain. Namanya Wawan.
Nanti dibuka di Apa menghormati orang lain?
Wawan mengatakan bahwa saya ditunjuk. Coba pasal 18.
Itu Wawan mengatakan yang mengundurkan diri.
Dia ditunjuk oleh pusat sebagai panitia.
Untuk deklarasi menyelenggarakan.
Kemudian dia mengundurkan diri dan sudah mencabut kembali.
Itu yang menjadi persoalan ketika.
Nena datang, pemberitaannya sudah.
Dicabut sama Wawan.
Ya itu kita tahulah ada proses.
Nah, siapa bilang? Nah, tadi kan Kang Egy mengatakan.
Diundang. Ya, memang diundang. Tapi ternyata.
Wawan mengakui bahwa dia ditunjuk.
Dia ditunjuk sama pusat.
Bukan. Anda yang lebih tahu itu. Bahasanya Wawan.
Dia ditunjuk sebagai panitia.
Kalau dia ditunjuk sebagai panitia deklarasi.
Itu bukan diundang.
Kan dia mengundang terlebih dahulu.
Nanti masyarakat menilai kalau ditunjuk.
Oleh pusat menjadi panitia deklarasi.
Coba kita dengarkan dulu.
Keterangan yang penting juga ini.
Kita saksikan bersama.
Pemberitahuannya adalah tablik akbar.
Pemberitahuannya adalah silaturahmi kader.
Pemberitahuannya adalah pengajian.
Tagar 2019 ganti presiden.
Dari sebuah etika orang.
Di publik seperti itu.
Ini artinya Anda melakukan kebohongan publik.
Ustadz jadi-jadian, mubalik jadi-jadian.
Ustazah jadi-jadian.
Mau pakai sorban seperti saya.
Saya tidak keberatan ini ente ambil deh.
Tapi jangan ente menipu umat.
Jangan menipu publik.
Kalau Anda mau bilang dengan cara-cara.
Itu yang saya menentang.
Kelompok sebelah mengatakan.
Wacana penipuan publik.
Dalam pengertian yang proses.
Dan lain sebagainya.
Nggak ada yang gitu-gitu.
Yang mendramatisir keadaan.
Kalau hadapan sama saya mana dia?
Nggak ada begitu-begitu.
Nggak ada. Soal ganti presiden itu.
Sudah jauh sebelum ada di
Rio memang kita hashtagnya begitu.
Kemudian kita melakukan itu.
Juga satu yang sah.
Nggak ada yang pelarangan untuk itu.
Nggak ada yang bohong-bohong. Ada yang menarik Juga saya minta ya, gini deh.
di undang undang nomor sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan juga
Kalau kalian menghalang-halangi.
Ini kita melakukan hal yang kita lakukan ini.
Kalian dipidana 1 tahun.
Ya, tapi ada menarik.
Ternyata Ali Ngabalin ini.
Sudah baca suratnya kali kan?
Surat permintaannya.
Di situ pemberitahuannya adalah.
Ada keterangan tentang tablik akbar?
Ini kan versinya Ali Ngabalin.
Konfirmasi, lihat dulu serang keterangannya.
Tablig akbar. Tablig akbar itu apa tuh tablig? Lo ngerti tablig nggak?
Akbar itu besar.
Apa yang mau kita sampaikan?
Hashtag ganti presiden, apa salahnya?
Itu tablig akbar.
Konteksnya bukan pengajian maksudnya?
Pengajian lain lagi.
Tapi dalam konteks yang dimaksud tablig akbar.
Tabligh itu menyampaikan.
Akbar itu jumlah besar.
Jadi kita mau menyampaikan.
Ya, tapi begini.
Kenapa disebut makar?
Kenapa harus bersembunyi? Kenapa disebut menipu umat?
Kenapa harus
Ali yang menipu umat dia. Tablik akbar.
Ali, Ali itu benar.
Ya, tablig akbar.
Ya, pertemuan akbar ya.
Dulu. Iya, tapi ingat loh, jangan dipotong.
Ada pengajian. Ini nggak pengajian.
Beberapa tablik akbar, ada pengajian.
Pengajian juga boleh ganti presiden.
Emangnya apa pengajian?
Memang pengajian harus sempit dalam arti baca Quran.
Tablik akbar dipolitisir.
Tapi sejak
Presiden. Sejak awal memang Ini yang berbahaya. Ini yang namanya penipuan.
Sejak awal idenya adalah.
Memang apa pun itu intinya adalah.
Ganti presiden. Deklarasi hashtag ganti presiden.
Bukan tablig akbar, jadi lain lagi dong.
Ah, kayak bukan orang Islam. Saya ngerti Tabligh Akbar.
Tapi jangan disembunyikan, dikemas.
Seolah-olah tablig akbar.
Di tengahnya nongol terus ganti presiden.
Orang dari awal udah tahu.
Dari sejak awal kita sudah bikin Dari awal bilangnya Tabligh Akbar ganti.
Presiden gitu loh. Orang yang datang sudah pakai kaos ganti presiden.
Gimana kalau dia nipu? Ya, kalau
Jangan pakai tablig akbar dong. Bukan.
Jangan Islam itu.
Berbagai istilah-istilah Sudah datang, kita datang mereka.
Kasihan Islam ini jadinya kalau dipakai jadi kemasan juga.
Kasihan muslim kita yang lain.
Mentang-mentang berkuasa.
Ngomong, oh ini menipu seenak tanpa takut tersentuh hukum.
Bukan masalah itu.
Marilah kita gunakan hal-hal yang elegan.
Orang sudah datang pakai Nggak ada. Gunakan saja sekarang 2019. Jadi

Memang dari kubunya Pak Prabowo emang ya?
Dari kubunya Pak Prabowo ini.

Kita tadi kan mengatakan.
Bahasa kita masa kita diganggu terus. Iya kan? Bukan tadi kan Pak itu mengatakan kita diganggu terus.
Berarti ganti presiden dari sana. Karena mengakunya kita kan.
Cerita soal kampanye kemudian.
Ada hashtag 2019 ganti presiden.
Terus juga di sebelah sini juga.
Dia sibuk kerja terus kemudian.
Nah, ini sebenarnya kampanye atau enggak?
Sekali lagi saya tanya.
Ke sini dulu deh. Hashtag Jokowi dua periode pasti.
Itu adalah bentuk kampanye dong.
Tadi kan kampanye udah dijelaskan.
Ya enggak, saya tanya dulu yang hashtag itu.
Ini lawyer di Bawaslu hampir 10 tahun.
Kampanye visi, misi, program, sekarang tambah citra diri.
Bukan kampanye, tetap Jokowi bukan kampanye juga.
Ganti presiden 2019 bukan kampanye juga.
Karena nggak ada tiga empat hal tersebut.
Secara kumulatif. Tapi Bagi
karena itu juga akumulatif
Nggak elok juga misalnya.
Ada menteri yang seharusnya.
Independen dalam konteks kenegaraan.
Pejabat negara di
Tugas kenegaraan ngomong.
Ini kalau presidennya kembali.
Program ini berlanjut dan lain sebagainya.
Itu yang menurut saya nggak pas juga.
Walaupun nggak tersentuh hukum itu.
Nggak tersentuh oleh undang-undang.
Cuma memang nggak pas. Sebagai pejabat.
Negara tentu tugas-tugas kenegaraan lah.
Yang dilaksanakan bukan tugas-tugas.
Koalisi atau kepartaian.
Ini semua jujur aja, kita meninggalkan etika.
Itu aja. Kalau etika kita pegang.
Ini nggak akan kejadian kok semua.
Mana yang nggak beretika menurut Bang Ruhut?
Kan saya udah jelas.
Itu ide siapa? Semua tahu.
Alisera. Mardani Alisera. Di mana?
Tidak etisnya di mana?
Katak di bawah tempurung.
Ganti presiden, kan aku udah tegas pembukaan.
Sekarang dia masih tetap wakil ketua DPR.
Bahkan dia bawa ke pengadilan, dia menang.
PKS harus bayar 30 M.
Tidak etisnya hashtag 2019 ganti presiden.
Di mana kemudian dia tidak etis?
Ini kan aspirasi sebagian orang.
Yang nggak setuju Pak Jokowi itu kan.
Berarti ada sebagian orang yang mau ganti presiden.
Nah, pertanyaannya kemudian.
Yang tidak etis yang mana?
Beliau kan masih presiden.
Ganti presiden. Bukan 2018. Udah itu di mana etikanya?
Ada bulan Januari.
Ada Februari sampai Desember.
Berarti harus ditambah April.
Itu baru beretika.
Benar Bang Abang kita ini. Enggak salah. Benar.
Kita dengarkan.
Kita ini kan dalam hukum itu.
Diuji dengan.
Aturan-aturan yang relevan.
Di hukum kita nggak memberi ruang.
Pada asumsi, pada anggapan.
Jadi kalau misalnya nggak ngomong tanggalnya dituduh.
Tapi kalau 2009 itu masih dalam range. 2019. Iya, 2019.
Itu masih dalam range di.
Jadi asumsinya orang tahu lah.
Jadi kalau orang nggak secara.
Ganti presiden tidak lewat pemilu.
Nggak boleh dikatakan itu tidak etis.
Atau melanggar hukum, nggak boleh.
Hukum itu jelas. Kalau jelas dibilang oke.
Itu baru kita tangkap rame-rame.
Tapi sebenarnya gini deh. Coba kalau gini, gini, gini sebentar. Kalau
Kalau dibikin hashtagnya begini ya.
Kalau dibikin hashtagnya?
Kelompok sini setuju?
Diganti presiden bukan April.
Mana sih Oktober?
Lagi bos, tambah lagi kawan-kawan jelas.
Saya baca di semua bagus.
Ganti presiden 2019 dengan cara konstitusional.
Konstitusi jelas mengatur.
Nah, ditulis di situnya.
Hanya hashtagnya nggak ada. Harus dong.
Etikanya kan ganti presiden.
Dan kami punya keyakinan yang menang.
Orang sebelah sini.
Pengen ganti presiden.
Kan haknya abang untuk milih Pak Jokowi lagi.
Ada hak orang lagi yang nggak setuju Pak Jokowi.
Mau ganti presiden 2019.
Nggak bisa itu diterima sebagai.
Pilihan yang berbeda aja gitu.
Ya harusnya begitu.
Bentar, bentar, bentar.
Pilihan ini berbeda. Kalau orang nggak etis, kalau dia etis gitu. Ini
Pilihan yang berbeda.
Kita hargai aja pilihan berbeda ini.
Atau tetap nggak etis atau gimana?
Itu tetap tidak etis. Kenapa?
Ini sampai turun apalagi.
Kalian sendiri kok yang bilang.
Ini ada panitianya gini-gini.
Tapi nyatanya panitianya sadar dia kena jebakan.
Dia mengundurkan diri.
Apa nih, kami tidak mau menari di atas.
Gendang orang-orang yang di pusat itu.
Itu yang terjadi.
Ketika Neno datang.
Surat pemberitahuannya udah nggak ada.
Ya polisi boleh dong. Boleh dong.
Polisi itu bukan pemadam kebakaran.
Polisi. Perlu dipahami.
Jangan tafsir-tafsir ya.
Saya menerangkan sejujur-jujurnya.
Gerakan dalam pengertian.
Social movement yang dimainkan.
Itu nggak ada.
Kaitannya dengan Prabowo.
Harus dimengerti dengan baik sejak awal ini.
Bukan kita tadi ya.
Iya, memang Itu keceplosan aja mungkin tadi ya.
Dalam konteks itu.
Mereka punya kewenangan sendiri.
Melakukan gerakan-gerakan.
Karena nggak ada disebut ganti presiden.
Terus gantinya Prabowo, nggak ada.
Kemudian soal etika.
Kita mau dilibas, Bos. Libas itu bahasa beda.
Bisa dibunuh.
Libas. Ya, itu jauh lebih tidak beretika.
Kalau ukuran etika.
Udah bisa sampai 186 juta. Ya.
satu ratus delapan puluh enam berarti anak anak juga udah itu
Ya nggak tahu lah.
Itu yang dilihat di medsos.
Atau akunnya lebih dari satu.
Bisa satu orang 100 ribu.
Bisa juga, nggak tahu, terserah kalian.
Nah, kalian kan Tapi itu. Enggak, nanti itu di kotak suara lah.
Yang diomongkan oleh.
Jadi dalam pengertian ini.
Saya sendiri tidak masuk.
Bagian dari situ.
Saya diundang dalam konteks kapasitas.
Lawyer kemarin di DPR itu.
Saya cuma pernah ikut.
Dalam rapat-rapatnya pernah ikut.
Tapi tidak dalam konteks. Tapi begini.
Yang terjadi Yang ingin diterangkan di sini.
Adalah kalau tadi dibilang.
Etikanya itu.
Bandingkan dengan omongan si Ali yang mau.
Abang udah bicara itu tadi. Pertanyaan saya begini, ini kan udah.
Ada kejadian Pekanbaru.
Ada kejadian Surabaya.
Itu akan terus berlanjut apa enggak?
Ya itu saya nggak punya kewenangan jawab kan, bukan.
Bukan bagian dari itu saya.
Saya enggak, saya harus punya proporsi saya berdiri di mana. Oke.
Sekarang gini deh pertanyaan saya. Untuk
Untuk sisi Pak Prabowo.
Ada pengaruhnya apa enggak?
Oh, pengaruhnya banyak lah kalau soal pengaruh.
Ini pakai teori snowball ya.
Kan kita melihat.
Maaf ya, tidak bermaksud.
Misalnya kalau ditanya selama 4 tahun.
Mimpin dan mau habis ini.
Bahkan sudah habis karena dia capres sekarang.
Capres. Loh, undang-undang mana mengatakan dia nggak boleh? Capres. Ya, dia presiden petahana sekaligus.
bukan gitu dong
Cuti, kalau nggak mundur.
Tapi status hukumnya hari ini.
Hari ini Jokowi itu capres.
Iya, presiden petahana sekaligus capres. Ya, terus.
Terus. Nah.
Dalam konteks capres ya.
Udah berjalan 4 tahun lebih ini.
Tunjukin prestasinya apa sih?
Kita kan perlu kan bicara prestasi.
Nah, logika terbaliknya.
Kenapa snowball begitu besar?
Yang mendukung ganti presiden.
Itu kan karena dia melihat faktanya.
Nggak ada prestasi yang menguntungkan.
Maka dia berkeinginan untuk ganti.
Itu fakta, nggak ada yang rekayasa.
Jadi saya mau tegaskan gini.
Sebentar. Panjang kita akan.
Bicara 5 episode kalau prestasi dan tidak berprestasi.
Pertanyaan saya gini.
Nggak ada hubungannya langsung dengan Pak Prabowo. Nggak ada.
Tapi ada pengaruhnya.
Pengaruhnya jelas, menguntungkan kita jelas.
Nah, pertanyaan saya.
Karena presiden cuma dua sekarang ini calonnya.
Karena semangat ganti presiden itu.
Ada yang kelompoknya.
Ada yang kelompok yang capres yang lain tadi tidak jadi.
Dan ada kelompok HTI.
Ini tiga.
yang terakhir adalah
Berpengaruh nggak terhadap
Itu tanda tanya besar.
Karena semangat ganti presiden itu.
Ada yang kelompoknya Prabowo.
Ada yang kelompok yang capres yang lain tadi tidak jadi.
Dan ada kelompok HTI.
Ini tiga kelompok loh.
Misalnya kalau Pak Prabowo.
Mungkin ke Prabowo.
Yang tadi ke capres lain, yang misalnya tadinya ke Gatot Nurmantyo.
Juga kan banyak tadi yang ikut ke hashtag 2019 ganti presiden.
Dan sekarang sebagian relawannya ke kita.
Nah, ini mungkin akan kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi.
Karena HTI juga bimbang.
Apakah nanti kalau saya pilih Prabowo?
HTI akan dihidupkan lagi.
Ini kan tanda tanya.
Jadi jangan dianggap 2019 ganti presiden.
Yang kumpul sini 100 orang.
Belum tentu, kawan. Tapi ada Pertanyaan.
Tapi mengganggu nggak? Tidak mengganggu.
Tegas saya katakan tidak mengganggu.
Bahkan apa yang dikatakan Inas.
Sekarang udah banyak kembali ke kami.
Kalau tidak mengganggu.
Kalau tidak mengganggu. Dihalang-halangi. Dihalang-halangi. Nggak Ada. Ada.
Tapi ada tiga aksi.
Surabaya, Medan, dan Jakarta berjalan terus dengan mulus.
Nah, ini kan orang juga.
Kita juga menimbang kemudian gitu kan.
Medan, Surabaya, dan Jakarta itu.
Kampanye serupa kurang lebih.
Itu berjalan dengan mulus gitu.
Sementara ada 5 kali.
Hashtag 2019 ganti presiden itu dibubarkan.
Ya itu kan tadi yang saya bilang begini.
Kalau yang Jokowi dua periode.
Kalau memang ada perlawan dari masyarakat.
Tentu akan rame.
Ini kan nggak ada perlawanan.
Kan persoalan kan ada perlawanan dari masyarakat. Kita taat hukum.
Sekarang bagaimana polisi akan.
Tidak akan membubarkan.
Begitu mereka sudah datang.
Dengan bungkusnya tadi yang katanya tablik akbar.
Ya tentu masyarakat bergerak.
Oh, kita nggak mau ribut di sini.
Jangan ribut di sini.
Lo nggak berapa gelintir, banyak loh. Banyak.
Daripada Ini nggak lihat nih, nggak lihat beritanya.
Bukan nanti daripada benturan.
Cuma berapa puluh orang yang di.
Riau cuma di Pekanbaru cuma berapa puluh orang.
Lalu polisi nggak izinkan keluar.
Itu yang saya katakan, Pak Jokowi ini sahabat rakyat.
Dan Bapak rakyat.
Rakyat semua senang sama dia kok. Dewasa. Ya? Begitu.
Begitu yang Jokowi dua periode. Juta.
Semua pada senang.
Nggak ganggu, bro. Ah, tapi enggak. Ini Pak Egy. Ketika giliran.
Sekarang gini deh. Enggak.
Yang ganggu, nggak.
Pak Prabowo, salah satu koalisinya siapa?
Ali Sera siapa? Ketua PKS.
Sekarang Alisera kenapa begini?
Sekarang lagi pecah kongsi.
Sama siapa? Gerindra.
Sandi mau mundur, udah mundur jadi calon wagub.
Kebetulan Prabowo punya calon Taufik.
Dan PKS punya calon Alisera.
Udahlah, janganlah mengalih-mengalihkan isu.
Ini yang mengalihkan isu ini Bang Ruhut. Kalian dong.
Mengalihkan isu dengan bikin.
ini yang menghalikan isu ini pak
kalian menghalikan isu dengan cara yang ini

Tambah Demokrat.
Demokrat ini sekarang kalau saya lihat.
Itu nggak terbukti loh bang, nggak terbukti loh bang.
Nggak terbukti loh. Siapa bilang?
Nggak ada pemeriksaan dilanjutkan.
Kenapa diam seribu bahasa?
Dituduh kok diam aja.
Kita jangan ambil peran Bawaslu.
Tidak memfungsikan perannya dengan kasus ini.
Bawaslu nggak katakan itu pelanggaran mana?
Keputusan Bawaslu yang mengatakan ada mahar.
PKS pan merasa nggak dirugikan.
Bukan. Udah bilang mau menuntut.
nyatanya gak nuntut
Berdasarkan undang-undang, bukan asumsi.
Institusi yang berwenang itu Bawaslu.
Menyatakan ada mahar atau tidak, sampai hari ini nggak ada.
Saya juga nggak.
Jadi nggak bisa. Soal mahar sih sebenarnya saya mau ngomong soal hashtag sebenarnya.
Sekarang ini, sekarang.
Kita lanjut hashtag deh.
Kalau ini terus berlanjut.
Baiknya dihalangi saja.
Tidak perlu ada lagi atau gimana?
Dari kubu sebelah sini dulu.
Hashtag 2019 kan katanya nggak mengganggu.
Tidak terganggu, Pak Jokowi tetap di.
Nah, dengan ada ini kan gerakannya.
Gerakan militan kayaknya nih.
Semangat ganti presiden dong.
emang ada pengaruhnya pak prabowo

Prabowo. Oh iya, memang. Kan secara nggak
Tidak ada hubungan.
Neno tiap ada masalah.
Yang ditelepon siapa?
Wakil Ketua Umum Gerindra.
Masuk dalam tim kampanye nggak? Udah. Pertanyaan saya
Masuk tim kampanye nggak?
Kampanye belum. Tapi Mahkamah
Saya nggak tahu.
Enggak, kalau gue lihat nggak masuk.
Kalau masuk kebangetan. Oh, iya.
Rakyat udah cerdas.
Oh, nggak ada masalah, justru bagus.
Ada udang di balik bakso.
Kita akan lanjutkan diskusi ini.
Minggu depan karena waktu sudah habis.
Kita tidak memberikan solusi.
Bukan tidak memberikan solusi.
Kita tidak memberikan kesimpulan.
Apa pun kepada Anda karena Anda seharusnya.
Bisa mengambil kesimpulannya sendiri.
Dan mudah-mudahan kondisi seperti ini.
Bisa selesai karena kita punya.
Hal-hal yang lain yang harus dipikirkan.
Oleh bapak-bapak kita ini.
Saya Alvito Dinova Gintings, sampai jumpa.
Ya, berhentinya tiba-tiba.